Atas segala pencapaianku saat ini, bukan karena aku orang hebat, tapi karena doa-doa ibuku yang
Terjawab. Inilah salah satu dari sekian banyak caption yang menyentuh yang diposting oleh warganet.
Di Hari Ibu. Ungkapan rasa sayang, doa, serta terima kasih ibu mewarnai laman media sosial.
Di momen Hari Ibu ini, tak ada salahnya untuk mengungkapkan rasa sayang kita ke sang ibunda.
Tercinta. Luangkan waktu sejenak untuk menyapa ibu di tengah rutinitas Anda. Tidak harus di
Media sosial, sebuah panggilan telepon atau berkirim kabar melalui pesan singkat juga tidak.
Apa? Jadi, apakah Anda sudah mengucapkan rasa sayang ke ibu Anda hari ini? Selamat Hari
Ibu Nasional untuk seluruh ibu hebat di Indonesia.